Di areal gedung parkir domestik Bandara Internasional I Gusti Ngurah Rai Bali.
Dan Mbok memiliki prinsip di mana pun kamu bekerja, dengan siapa pun kamu mengabdi, kamu itu belajar tapi digaji.